Beredar video viral di media sosial, sekelompok remaja putri melakukan aksi tawuran di tanah
Merah Cipayung, Depok, Jawa Barat. Ironisnya, sebagian dari kelompok remaja dan warga bukannya melerai,
Tetapi hanya menonton bahkan merekam aksi mereka. Viralnya video perkelahian antar anak perempuan.
Di mana di antaranya menggunakan celana training sekolah, dipastikan terjadi di kawasan Bojong.
Gede, Kabupaten Bogor. Diduga aksi tawuran itu sudah menjadi tradisi. Pasalnya geng siswi sekolah diminta
Kakak kelasnya untuk berkelahi dan janjian melalui media sosial. Melakukan kegiatan ini dengan cara
Menggunakan IG. Ya, mereka berjanjian ketemu di Tanah Merah itu yang ada di Rawa Panjang. Ya, akhirnya.
Terjadi perkelahian seperti itu. Dan yang memanggil kepala sekolah.
Tiga kepala sekolah itu akhirnya ketemulah di SMP Al-Basyariah bahwa memang membenarkan bahwa.
Di antara para siswa mereka itulah yang melakukan perkelahian itu yang ada di video itu.
Kini pihak kepolisian akan menyerahkan perihal sanksi yang dijatuhkan kepada masing-masing sekolah.
Video aksi ugal-ugalan kelompok bermotor ini sempat viral di dunia maya. Diberitakan sebelumnya,
Para pemotor ini berjalan ugal-ugalan sambil meraung-raungkan knalpot bising. Mereka bahkan
Berdiri di atas motor hingga membahayakan pengendara lain. Aksi meresahkan ini langsung ditindak oleh
Kepolisian Sektor Cisayong dengan menangkap 3 orang pemuda anggota kelompok bermotor.
Pada Kamis sore. Saat diperiksa, pemuda ini mengaku melakukan aksinya karena tersulut kelompok motor.
Lain yang melakukan aksi serupa. Polisi melakukan pembinaan atas aksi ugal-ugalan ini.
Selain diberi peringatan, mereka juga dihukum berjemur dengan menyanyikan lagu kebangsaan.
Indonesia Raya menghadap Sang Merah Putih. Kita sedang melakukan sunmori di acara tersebut. Ya.
Kami sebenarnya lagi pada ngopi di warung, ya banyak yang geber-geber ke lapak kami ya.
Mungkin kami spontanitas minta maaf kepada warga Tasikmalaya, khususnya Jalan JB Cisinga.
Atas keperlakuan kami. Rekaman video amatir memperlihatkan aksi kejar-kejaran saat polisi.
Membubarkan kerumunan balap liar di Jalan Lingkar Asahan, Sumatera Utara, Kamis malam. Kedatangan
Petugas membuat para remaja ini langsung kocar kacir meninggalkan lokasi balap liar. Beberapa
Orang beserta 6 unit sepeda motor berhasil diamankan petugas. Namun. Aksi balap liar di Jalan Lingkar.
Pabrik benang kisaran ini sudah sangat meresahkan warga. Selain menelan banyak korban jiwa, balap liar.
Ini mengganggu kenyamanan pengguna jalan. Tim Liputan CNN Indonesia.